Ngeliatin gue kayak liat virus.
Lo nggak sadar kan, virus lo banyak banget. Eh?
Raka suka sekali sama sayur asem bikinan Non. Amin.
Iya bener, Non.
Ayah kok lama banget ya?
Aku penasaran nih, pengen denger komentarnya Raka.
Raka masih marah nggak ya sama aku?
Terus kira-kira Raka suka nggak ya sama sayur asem bikinan aku?
Ayo mana sih?
I bawain you cake kesukaan you.
You mau ya, I potongin ya.
Masih kenyang, Mama, nggak usah.
Ayah memang keterlaluan.
Gara-gara I selera makan anak I hilang.
Bahkan kue kesukaan dia aja dia nggak mau sentuh.
Terus kalau sampai dia sakit gara-gara dia nggak mau makan gimana?
Ini semua gara-gara I.
Benar-benar merasa bersalah.
You jangan benci I. Mama, loh.
Ya.
You pasti benci sama I karena I udah suruh you pisah sama Raka yang tunangan sama Sakti.
I bener-bener jahat sama you.
Tapi I nggak tahu mesti gimana lagi.
Saya hanya ingin Papa sembuh.
I nggak mau jahat sama you. I ini mamanya you.
You know, I ngerasain you tumbuh dalam perut I.
Hanya ingin semuanya bahagia.
Nggak bermaksud jahat.
Tapi you tahu nggak I ini?
Hanya cuma mau lihat Papa sembuh.
Ayu tega.
Bekas orang kaya yang bego.
Yang cuma bisa nyakitin anaknya sendiri.
Aku gak benci sama mama kok.
Gak benci. Aku sama sekali nggak benci sama mama.
Benci sama
Gak sama sekali, Mama.
Ya, Mama sih emang.
Tapi kan dari dulu emang udah nyebelin ya, Ma.
Jadi udah gak aneh lagi buat aku.
Ya, makasih ya, Raka.
Ini tolong kasih ke Talita ya.
Apa
Cincin bunga kering.
Dulu aku pernah kasih dia.
Sekarang cincin tunangan aku dipegang Mas Sakti.
Jadi aku mau kasih ini.
sebagai pengganti cincin tunangan itu
aku pulang ya
apa kabar pak
Akhirnya sampai juga di restoran saya ya.
Betul, nggak begitu sulit kok cari restoran Bapak ini.
Sudah sangat terkenal.
Gampang itu terkenal itu katanya.
Ini dia Satria salaman sama Om.
Mari Pak, silahkan masuk.
Aku di sini aja, Pak.
Putrinya bapak mana?
Ada itu ya, Yudit apa yang mana itu? Yudit. Ah, ah.
Iya.
Lagi nggak kuliah ya?
Temenin satu.
Silakan, silakan.
Kamu temenin Satria dulu ya.
Papa mau antar Pak Danadi sama Ibu Yuli.
Mama tinggal dulu ya.
tinggal dulu ya
Iya. Cukup subur juga, Pak ya.
Itu dari batas pohon randu itu, Pak.
Terus ke sana sampai 2 hektar luasnya.
Ini cocok sekali kalau ibu mau usaha bibit bunga itu.
Karena apa ya, curah hujannya nggak begitu banyak.
Kemudian jenis tanahnya, Pak, tanah merah di sini.
Subur ya Pak ya?
Lo nggak sadar kan, virus lo banyak, tau nggak?
Lo gampang bikin orang sebel sama lo.
Bikin orang jengkel sama lo.
Bikin orang pengen nonjokin lo aja bawaannya tuh sebel banget.
Lo nggak sadar aja sebenarnya.
Enak aja.
Gue yakin banget.
Bokap nyokap lo tuh sebenarnya ngedidik lo dengan baik.
Tapi emang dari kecil emang otak lo aja kali udah rusak. Eh.
Muka lu juga rusak tuh.
Otak rusak, muka rusak.
Lo sadar nggak sampai sekarang nggak ada cowok mau deket sama lo kan?
Banyak kok cowok yang mau deket sama gue.
Gue yakin banget sekarang nih lo pasti lagi.
Nervous, gugup, sama speechless karena lo duduk deket cewek cantik sama kaya.
Lo biasanya mainnya sama pembantu.
Dijaga mulut lo ya.
Ya, lo denger nggak tadi, ha?
Itu tanah bokap lo, bokap gue yang bakal bayarin.
Ya apalah pokoknya.
Nggak tahu kan lo?
Lama-lama ya mulut lo ya.
Belum pernah disekolahin kali ya?
Kok ayah belum pulang ya?
Kan aku pengen denger kabar dari dia.
Ada kabar gembira loh, Non.
Raka suka sekali sama sayur asem bikinan Non.
Iya bener, Non Sayur.
Makannya habis nggak?
Abis ludes semuanya.
Terus Raka nitip ini, Non, sebelum saya pulang tadi, Non.
Apaan sih itu?
Nggak tahu apaan, cepetan.
Pasti kaget.
Oh ya? Iya. Ya, Raka berharap cincin.
Dia masih ngumpulin semua loh.
Barang-barang masa kecil kita.
Tapi di sisi lain aku juga.
Masih gak enak banget sama Raka ya.
Karena aku belum bisa ngomong ke Sakti.
Aku belum bisa mutusin Sakti.
Aku tuh sebenarnya takut juga.
Kalau Raka sampai diapa-apain sama Sakti.
Saya tahu, Raka juga tahu.